Menikmati hujan es, berperang bola salju, dan berseluncur.
Ini dia keseruan anak-anak saat bermain di wahana salju Trans Studio Mall Cibubur.
Wahana ini menjadi salah satu wahana ramah anak yang dibuka kembali setelah penyebaran COVID-19 di Jabodetabek melandai.
Tak hanya wahana salju, arena balap go kart juga tak kalah ramai.
Meski harus dengan pendampingan orang tua, tapi antusiasme anak saat berpacu mobil menjadi pengalaman yang menyenangkan.
Aku tadi main go-kart dan Pacific Rim.
Dan ya seru aja, bagus.
Pacific Rim-nya ya nggak terlalu bagus, tapi ya bagus aja.
Dan go-kartnya itu yang paling bagus, aku suka banget.
Berbagai persiapan biasa dilakukan orang tua sebelum mengajak anak ke taman bermain.
Terutama edukasi untuk menjaga protokol kesehatan di tengah keramaian.
Agar terhindar dari COVID-19 dan ancaman hepatitis misterius.
Persiapannya nggak ada yang khusus sih, paling mereka makan dulu yang jelas sebelum berangkat kayak gitu.
Terus tidur cukup aja.
Kalau antisipasi khusus karena kita sudah terbiasa sama corona ya.
Jadi hygiene itu udah jadi kayak wajib buat kita ya.
Jadi masker is a must, paling kayak hand sanitizer gitu sering-sering dipakai sama cuci tangan gitu aja sih.
Orang tua juga harus pandai memilih wahana yang cocok dimainkan anak.
Tinggi anak yang belum memenuhi syarat minimal sering menjadi kendala.
Selain itu, beberapa wahana juga dibuat khusus untuk memacu adrenalin bagi remaja atau orang dewasa.
Jadi kalau misalnya untuk batasan tinggi badan ataupun minimal-minimal restriction yang kita buat.
Wahana itu dibuat demi kenyamanan dan keamanan setiap pengunjung yang mencoba wahana kita.
Karena tidak semua wahana kita tuh diperuntukkan untuk semua umur.
Terutama untuk beberapa wahana ekstrim yang kita punya.
Jadi itu dibuat agar semuanya bisa mendapatkan experience atau pengalaman, tapi dengan nyaman.
Tak hanya itu, orang tua juga perlu mengenalkan piranti keselamatan kepada anak.
Seperti sepatu boots agar tak licin bermain di wahana salju.
Atau helm dan sabuk pengaman saat melaju di sirkuit go-kart.
Depok, Jawa Barat.